Kembali, tenaga medis meninggal akibat terinfeksi COVID-19.
Ari Puspitasari, perawat Rumah Sakit Royal Surabaya.
Yang sedang hamil 4 bulan.
Dikonfirmasi meninggal karena positif COVID-19.
Hasil tes PCR yang dilakukan Rumah Sakit Royal.
Menyatakan perawat ini positif corona.
Sebelumnya, Ari Puspitasari menjalani rapid test.
Dan hasilnya negatif.
Kisah duka lain juga datang dari seorang perawat.
Di Rumah Sakit Umum Dr. Suwandi, Surabaya.
Suhartati meninggal dunia akibat COVID-19.
Setelah seminggu dirawat di Rumah Sakit Husada Utama Surabaya.
Ia merupakan perawat senior yang sudah mengabdi selama 11 tahun.
Ketua DPW Persatuan Perawat Nasional Indonesia.
Menyebut semua perawat yang meninggal akibat COVID-19.
Berdinas di ruang rawat inap.
Untuk itu, DPW PPNI akan mengirimkan alat pelindung diri APD.
Bagi perawat di seluruh Jawa Timur.
Bertambahnya tenaga kesehatan yang menjadi korban akibat COVID-19.
Membuat Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Meminta IDI Surabaya mengistirahatkan.
Sementara tenaga kesehatan yang memiliki resiko tinggi.
Yaitu mereka yang memiliki riwayat penyakit atau tengah hamil.
Risma juga berencana memperbanyak bilik steril.
Untuk ganti APD para tenaga kesehatan di rumah sakit.
Saya berharap gitu, yang punya faktor risiko gede.
Sebaiknya di rumah dulu.
Yang hamil, yang punya tadi asma.
Sebaiknya memang agak di sementara diistirahatkan dulu karena.
Dalam 3 hari terakhir,
Sudah ada 3 tenaga kesehatan yang meninggal dunia.
Akibat COVID-19 di Surabaya.
Satu di antaranya adalah seorang dokter.
Dan dua lainnya perawat.
Total, ada 4 perawat yang gugur akibat COVID-19.
Di wilayah Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.